Senang sekali saya bertemu sama keluarga karena beberapa bulan ini tidak pernah datang.
Tadi sempat apa saja Pak yang dibicarakan?
Cuma bicara begitu saja, bilang hati-hati saya di dalam.
Kepada warga binaan dengan ketentuan bahwa lama kunjungan itu 15 sampai 20 menit.
Untuk pelaksanaan kegiatan kunjungan Hari Raya Lebaran ini, kami merencanakan sampai dengan hari Sabtu.
Barang bawaan para pengunjung apa dibatasi atau bagaimana, Pak?
Untuk menjaga barang-barang terlarang masuk ke dalam lapas.
Kami dari pihak lapas tetap melakukan pembatasan.
Memasukkan barang-barang mulai dari makanan siap saji dan barang-barang kemasan.
Itu kami akan batasi dan itu melalui proses-proses pemeriksaan yang ketat.
Jumlah kunjungan mulai dari hari pertama sampai dengan hari ini.
Kemarin kami menerima jumlah kunjungan itu sebanyak 1.000.
Yang dikunjungi kemarin itu sekitar 230-an warga binaan.
Untuk hari ini sampai dengan jam 13.
Kami menerima kunjungan sudah di angka 200 pengunjung.
kami menerima kunjungan sudah di angka dua ratus pengunjung
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.